Mohon maaf sekali lagi, menghimbau kepada yang sedang melaksanakan hajatan.
Polres Lumajang mendatangi acara hitanan di rumah warga Dusun Darungan, Desa Nogosari, Kecamatan Rowokangkung, Lumajang.
Kedatangan polisi karena mendapat informasi masyarakat hajatan diisi hiburan kesenian reog dan kuda kencak.
Dengan menggunakan pengeras suara, polisi kemudian membubarkan acara karena tidak mengantongi izin keramaian polisi.
Acara hiburan juga menyebabkan kerumunan karena warga sekitar datang untuk menonton.
Waktu itu ada informasi dari masyarakat mengenai adanya kerumunan atau keramaian di salah seorang rumah warga yang kebetulan waktu itu ada hajatan khitan.
Nah, di situ ada hiburan yaitu reog dan kuda kencak, tentunya ini berpotensi untuk menimbulkan kerumunan masyarakat yang ingin menonton.
Selain membubarkan pengunjung, polisi kemudian meminta pemilik rumah mematuhi protokol.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.